Kang Deddy, bukannya saya nggak mau nyusul istri saya, tapi saya takut istri saya masih marah.
Kalau istri masih marah, itu tugas suami bikin istri nggak marah.
Maaf, Pak RW.
Ya, nanti kita bicarain aja lagi.
Ya, Abang jalan ya.
Ya hati-hati ya bang. Kalau ada jaglugan ngerem ya bang.
Kalau ada belokan juga ngerem.
Ya elah ya, nggak usah dibilangin, abang juga pasti ngerem.
Tapi kalau ada cewek cakep jangan ngerem.
Abang tahu rumahnya Ojak?
Oh, bukan cuma tahu atuh bang, tapi hafal. Abang temennya Ojak?
Hijau.
Nah.
Gitu dong.
Tunggu ya.
Eh, Bang Harun.
Kagak nyusul Mbak Isah?
Tahu dari siapa istri saya pulang?
Tahu dari istri saya.
Istri saya tahu dari Bu Nur.
Bu Nur tahu dari.
Gak usah diterusin.
Oh, jadi Bang Gugun teh teman sekolahnya Ojak.
Ya gitu dah, dari kelas 2 sampai kelas 3 STM sekelas terus.
Tapi dari pas lulus baru ketemu sekali.
Itu juga pas reunian tahun kemarin.
Apa awa-awa terus?
Tapi saya takut istri saya masih marah.
Kalau istri masih marah.
Itu tugas suami.
Bikin istri nggak marah.
Tapi tetap masih marah.
Berarti Bang Harun punya kesalahan besar ya?
Maaf, Bang Harun.
Gak usah minta maaf, Bang Deddy.
Bang Harun belum bayar.
Nah, ini rumahnya, Bang.
Setahu saya bukan yang ini rumahnya.
Udah lama pindah atuh, Bang.
Makasih, Bang.
terima kasih bang
Lu ngapain kemari?
Mau bantuin emak bikin kue.
Mak baru aja batalin pesanan kue.
Mak kagak tega nyuruh lo bikin kue kayak begini.
nanti aku ntar nungguin
Ah.
nanti aku ntar nungguin
Buger.
Jack, aku kan mau.
aku kan mau dagang cuy bukan ngolojek
Kopi hitam satu, Bang Salim.
Gua Gugun, temen STM.
Gugun Gundrowo.
Ini bukan akar gigi, ini jenggot botak.
Duduk, duduk, duduk, duduk.
Gue denger lu tinggal di tempat bini lu.
Tapi sekarang sudah kagak.
Gue udah pisah sama bini gue.
Tadinya gue udah perlu sama si Ojak.
Gua ke rumahnya dia kagak ada.
Lu bisa bantu gua?
Tapi di rumah.
Lu ke rumah gue yuk.
gua kan tak tuduh
pak di bunda
Saya nitip warung sebentar ya.
Pokoknya sama saya mah aman lah.
Makasih, Pak Odi.
Dari mana kamu, Pur?
Dari rumah Ineke.
Kata kamu Neng Ineke belum pulang.
Tapi kan gue kangen doang.
Pasti kamu cuma liatin pintu rumah Neng Ineke nya aja ya.
Cuy, Ineke kan sering pakai helm kamu.
Neng Ineke juga kan suka dibonceng sama kamu, Pur.
Ineke sering megang tiang ini loh.
Elus-elus aja tiangnya.
Sering dipegang Ineke loh.
Tadi Tati ketemu Mbak Surti.
Dia cerita sekarang dia sendiri yang bantuin Bu Nurmala.
Si Isahnya dipecat.
Tapi Mbak Isa berantem sama suaminya.
Terus dia pulang kampung.
Oh, seperti itu.
Iya, seperti itu, Mak.
Tapi Bu Nurmala masih.